Bangunan bercat putih di Jalan ABC Kota Bandung ini masih berdiri kokoh walau tidak lagi digunakan.
Inilah menara pengawas bukti sejarah penjara Banceuy yang tersisa.
Menara pengawas penjara Banceuy dipertahankan sebagai warisan.
Oleh penjajah Belanda, penjara Banceuy digunakan untuk menahan para pribumi yang melakukan tindakan kriminal dan perlawanan politik.
Kompleks Penjara Banceuy dibangun oleh pemerintah Hindia Belanda pada abad ke-19.
Luas seluruh area penjara mencapai 1 hektar.
Pada 1930, Soekarno pernah mendekam di Banceuy karena dituduh melakukan pemberontakan.
Kamar yang menghadap ke barat berukuran 2,1 kali 1,46 meter ini menjadi saksi bisu pengorbanan Soekarno memperjuangkan kemerdekaan Indonesia.
Yang dulu kan yang di sel di sini 4 orang ya, Pak Gatot Mangkupraja, Pak Maskun, Supradinata.
Cuman yang disisakan nomor 5-nya yang bekas beliau ketua PNI dulu.
Itu waktu dulu kan di sini.
Ada 16 hari tahanan politik.
Ini yang menghadap ke barat 8 sel tahanan, yang dari barat ke timur 8.
Kalau sekarang mah umum lah kelas menengah ke bawah gitu.
Di dalamnya terdapat barang-barang yang pernah digunakan Soekarno.
Seperti tempat tidur, bantal, selimut, sajadah, buku-buku, dan bendera kecil.

Ada juga peralatan makan, minum, dan kendi.
Di dinding terdapat Garuda dan tiga lukisan wajah Soekarno.
Di dalam sel nomor 5 inilah Insinyur Soekarno ditahan oleh pemerintah kolonial Hindia Belanda.
Dari tanggal 29 Desember 1929 hingga 30 Desember 19.
Di dalam penjara ini pula Insinyur Soekarno menulis naskah pembelaan.
Yang berjudul Indonesia Menggugat.
Indonesia Menggugat lantas diabadikan sebagai nama gedung.
Yang terletak di Jalan Perintis Kemerdekaan Nomor 5.
Dahulu, gedung yang dibangun pada 1907 ini kerap digunakan sebagai landran.
Atau tempat mengadili para pejuang kemerdekaan.
Yang memberontak terhadap kebijakan pemerintah kolonial Belanda.
Termasuk Presiden Soekarno.
Untuk ruangan-ruangan yang menjadi nilai sejarah itu ada.
Ruangan ya, Kang ya. Pertama ada ruang persidangan, di ruang.
Kedua ada ruang tunggu para hakim jaksa sebelum masuk ke ruang persidangan.
Dan ketiga itu ada ruangan tunggu.
Jadi pada apa ya yang mau dipersidangkan itu ditunggukan dulu di sini itu sih.
Salah satu peristiwa penting yang tercatat dalam sejarah.
Adalah saat Soekarno yang saat itu dianggap sebagai pemberontak disidang.
Ruangan ini menjadi saksi bisu bagi para tokoh pejuang kemerdekaan Indonesia.
Yaitu Soekarno dan tiga orang rekannya dari Partai PNI.
Yaitu Gatot Mangkupraja, Maskun, dan Supriyadinata.
Yang pernah diadili oleh pemerintah Hindia Belanda pada tahun 19.
Dalam persidangan yang digelar, Soekarno melakukan pembelaan.
Dengan membacakan pledoi yang berkaitan dengan penderitaan rakyat Indonesia.
Menurut Guru Besar Ilmu Sejarah Universitas Padjadjaran,
Baik penjara Banceuy maupun Landrat.
merupakan cikgu yang terkenal dengan pemberontak disidang
Lahirnya negara melalui jalan politik dan perjuangan organisasi.
Di tengah-tengah banyak pergerakan, dulu organisasi pergerakan itu melakukan politik kooperatif.
Jadi bekerja sama, memilih bekerja sama, Soekarno non kooperatif mengambil.
Jadi siap yang sangat berseberangan itu dan itu dilakukan dan dipandang oleh kami menjadi sangat berbahaya.
Pada masa kemerdekaan, bangunan ini berubah fungsi menjadi kantor Palang Merah Indonesia.
Pada 1947 sampai 1950.
Landrat itu, Gedung Indonesia Menggugat sekarang namanya itu menjadi gedung bangunan cagar budaya kelas A.
Kenapa jadi penting? Karena menjadi saksi sejarah perjuangan bangsa Indonesia kan gitu.
Jadi kalau kita lihat sekarang itu ya, ya euforianya kan, buka tumpengnya adalah proklamasi yang di Jakarta.
Proses perjuangan itu ada di Bandung kan gitu. Jadi semua menemukan proses-proses perjuangan.
Sejak 2007, gedung yang berusia ratusan tahun ini menjadi tempat wisata sejarah.
Dan penyelenggaraan berbagai kegiatan sosial, seni, dan diskusi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.